Pantauan udara di sekitar Grand Wisata Tambun, Kabupaten Bekasi.
Ruas tol layang MBZ mengalami kepadatan pada Sabtu pagi.
Kepadatan kendaraan arus mudik di ruas tol MBZ terpantau terjadi dari arah Jakarta menuju Karawang.
Sementara untuk arah sebaliknya terpantau lancar.
Kepadatan yang terjadi di ruas tol MBZ terjadi karena peningkatan kendaraan pada puncak arus mudik hari Sabtu dan Minggu esok.